Indonesia menjadi negara yang akrab dengan berbagai fenomena alam.
Mulai dari fenomena yang menakjubkan hingga menakutkan seperti bencana alam.
Berbagai fenomena dan bencana alam kadang terjadi di luar akal dan kendali manusia.
Inilah yang dialami oleh penduduk di kota kecil pinggir pantai Brizan, Perancis.
Festival selancar yang diadakan untuk menyambut kembalinya peselancar.
Unggulan kota Brizan berubah menjadi petaka.
Indonesia menjadi negara yang akrab dengan berbagai fenomena alam.
Mulai dari fenomena yang menakjubkan hingga menakutkan seperti bencana alam.
Terbukti per Oktober 2021 ada 2.200 lebih bencana alam yang melanda Indonesia.
Jumlah korban jiwa pun tercatat tidak sedikit, yakni 549 orang.
Belum lagi kerugian materi yang ditimbulkan.
Terlebih lagi, saat ini Indonesia dan negara-negara yang ada di dunia juga sedang menghadapi perubahan iklim.
Yang akibatnya mulai dirasakan oleh masyarakat luas.
Berbagai fenomena dan bencana alam kadang terjadi di luar akal dan kendali manusia.
Inilah yang dialami oleh penduduk di kota kecil pinggir pantai Brizan, Prancis.
Festival selancar yang diadakan untuk menyambut kembalinya peselancar.
Unggulan kota Brizan berubah menjadi petaka.
Sebuah awan besar misterius tiba-tiba menggulung ke arah sekelompok peselancar yang sedang beraksi untuk menaklukkan ombak.
Sapuan awan tersebut membuat seluruh peselancar yang terdiri dari anak-anak hingga orang dewasa hilang di tengah laut.
Setelah 5 jam hilang, mereka kembali dengan selamat, akan tetapi hidup mereka tidak akan pernah sama lagi.
Band.
Lebon, seorang guru sains di kota Brizan, tidak tinggal diam melihat fenomena aneh ini.
Apalagi setelah kembali, ke-10 peselancar tiba-tiba memiliki kekuatan supranatural dan mendapatkan mimpi buruk tentang kehancuran kota Brizan.
Perubahan yang dialami oleh para peselancar menambah konflik baru dan mempengaruhi hubungan mereka dengan keluarga.
Ben pun meneliti dan mencoba berbagai eksperimen.
Apa pun percobaan yang ia lakukan terhadap awan aneh tersebut,
Para peselancar yang menanggung akibatnya.
Keberadaan awan tersebut membuat penduduk kota Brizan enggan berkunjung ke pantai, kedai, dan restoran di ambang kebangkrutan.
Kehidupan di pesisir pantai seakan-akan lumpuh.
Keadaan semakin sulit dikendalikan ketika Ben mengetahui para pejabat kota saling berebut, mengeksploitasi, dan merusak lahan kota untuk keuntungan pribadi.
Ben meyakini fenomena awan tersebut adalah peringatan bagi penduduk kota Brizan.
Bagaimana nasib warga kota Brizan ke depannya?
Cerita tentang fenomena alam yang misterius selalu menarik untuk disimak.
Ketidakberdayaan Ben dan penduduk kota Brizan akibat fenomena awan misterius yang terangkum dalam serial The Last Wave.
Seolah menjadi gambaran bahwa alam memiliki kekuatan yang tidak dapat diukur oleh manusia.
Eksploitasi alam untuk memenuhi kebutuhan manusia membawa malapetaka.
Lewat serial asal Prancis ini, kita bisa melihat bagaimana usaha manusia untuk bertahan hidup saat alam mencoba memberontak.
Apakah kita akan tetap abai akan keadaan alam?
Cerita selengkapnya dari serial The Last Wave yang menegangkan ini bisa Anda saksikan di Mola.